Aku pengen ngeliat keindahan Indonesia lebih luas lagi.
Soalnya kan anak kecil-anak kecil biasanya kan ke mall, aku pengen ke gunung aja.
Hai, namaku Kansa Syahla, umurku 10 tahun.
Aku sudah mendaki 6 dari 7 puncak gunung tertinggi di Indonesia.
Aku udah daki Gunung Semeru di Jawa, Gunung Rantemario di Makassar, Gunung Kerinci di Sumatera, Gunung Pinaya di Maluku, Gunung Rinjani di Lombok.
Sama yang kemarin ini Gunung Bukit Raya di Kalimantan. Sama satu lagi yang pengen aku capai Gunung Kartens di Papua.
Sukanya kalau udah nyampe puncaknya, ngeliat pemandangannya. Kalau dukanya, gak ada dukanya kalau naik gunung.
Pertama ngeliat ayah dari foto-foto ayah naik gunung waktu dulu, aku jadi pengen ikutan.
Kata ayah seru.
Pertama kali naik gunung itu umur 5 tahun, Gunung Bromo.
Itu kayak masih.
Kecapean, terus kedinginan, belum kuat gitu.
Gak kayak sekarang.
Tapi nggak.
Pokoknya tetap harus sampai puncak sih, tapi walaupun udah kedinginan.
Yang paling berkesan sama yang paling susah itu ada dua.
Gunung Binaya di Maluku sama Gunung Bukit Raya di Kalimantan ini.
Soalnya kalau yang di.
Binaya ini perjalanannya itu 7 hari.
Terus 6 hari, 7 hari itu diguyur hujan setiap hari.
Terus jalurnya curam.
Kalau yang Bukit Raya ini sama jalurnya curam, terus hujan terus.
Sama yang aku paling takutin tuh pacet.
Kayak ada perih-perih gatal gitu.
Pas dilihat ternyata Pace tuh aku langsung kaget kan, langsung teriak.
Kalau latihannya biasanya naik turun tangga, terus muter-muter klaster, lari.
Banyak sih sit up, jogging.
Banyak banget sih latihannya.
Kalau gunung yang 5 kemarin itu ngambilnya di hari libur sekolah.
Tapi kalau gunung yang Bukit Raya.
Ini di hari biasa, jadi diizinin, tetap diizinin sama kepala sekolah.
Setiap aku naik gunung, sekolahku mendukung sih.
Soalnya karena kalau naik gunung itu kan bukan kayak yang anak-anak biasa lainnya.
Kan anak lainnya ke mall, jadi gurunya jadi suka deh.
Aku pengen naik gunung semua di Indonesia.
Sama pengen naik 7 gunung di dunia.
Gunung tertinggi di dunia.
Aku pengen naik Gunung Everest.
Karena tertinggi di dunia.
Tinggalkan gadgetmu, keluar dari rumahmu, keluar dari zona amanmu.
Lihatlah keindahan Indonesia dari puncak-puncak gunung.